Dari tahun 2015, tarif tenaga listrik untuk pengguna listrik rumah tangga terus mengalami kenaikan harga meski tidak serempak semua golongan batas daya.
Namun memasuki tahun 2016, tarif listrik ini sempat mengalami penurunan sebelum akhirnya mengalami kenaikan lagi setelah bulan April.
Berikut catatan kenaikan tarif tenaga listrik sejak tahun 2015 lalu.
Pada tahun 2015 antara bulan Januari hingga November tarif tenaga listrik untuk konsumen rumah tangga golongan R1 dengan batas daya 1.300 watt dan 2.200 watt.
Stabil di harga Rp1.352 per kilowatt jam atau KWH.
Sementara pengguna listrik rumah tangga golongan R2 dengan batas daya 3.500 hingga 5.500 watt.
Serta golongan R3 dengan batas daya lebih dari 6.600 watt mengalami fluktuasi.
Harga terendah terjadi di bulan Maret dengan nilai Rp1.426,58 per kWh.
Dan harga tertinggi terjadi di bulan Juli senilai Rp1.547,94 per kWh.
Di bulan Desember PLN.
Menyamakan tarif tenaga listrik untuk semua golongan pengguna listrik rumah tangga.
Akibatnya golongan R1 mengalami kenaikan yang cukup besar.
Sementara golongan R2 dan R3 malah mengalami penurunan.
Memasuki tahun 2016, semua golongan konsumen listrik rumah tangga naik turun secara bersamaan.
Sejak bulan Januari, tarif tenaga listrik terus mengalami penurunan hingga bulan April.
Di bulan April, tarif tenaga listrik ditetapkan di harga Rp1.342,98 per kWh.
Atau mengalami penurunan sebesar Rp166,4.
Dari Desember 2015 lalu.
Tarif tenaga listrik merangkak naik sejak bulan Mei kemarin.
Kenaikannya sebesar Rp10,47 menjadi Rp1.353,45 per kWh.
Dan di bulan Juni ini PLN menaikkan lagi.
Tarif tenaga listrik untuk rumah tangga menjadi Rp1.364,86 per kWh.
Atau mengalami kenaikan sebesar Rp11,41 dibandingkan bulan Mei.